Itu mulus-mulus aja kayak jalan tol.
Masalah ini tidak pernah habis di negara IPS ini.
Farel, ale jujur saja.
Sebetulnya ini ada apa?
Ale cerita buat katorang semua di sini.
Siapa tahu beta dan kawan-kawan ini bisa bantu ale dan kasih jalan keluar toh.
Tidak ada jawaban kah?
Nah, contoh mereka ini.
Walaupun mereka bersaing.
Mereka itu tidak sepenting.
Berlawanan gitu loh.
Paham kalian semua ya?
Lo pasti gak mau kan?
Kalau mereka berdua balikan.
Kenangan. Jadi ragu kalau mereka belum move on. Meskipun mantan, yang penting nggak bermusuhan.
Nah, sekarang Bu Diah, giliran siapa lagi nih selanjutnya?
Oke, persiapkan dirinya semua.
Vin, ada yang pengen gue omongin sama lo.
Tapi nggak di sini.
Ini di sana.
Vina mau ke mana?
El menang loh, Bu.
Hebat kamu, pasti kamu capek banget ya, sayang.
Iya, tapi ini bajunya kotor sama celananya.
Bu, Anda nggak malu ya? Anak Anda itu menang karena main curang loh.
Tadi kan ibu dengar kalau Mike itu jatuh karena dia sendiri, bukan karena El.
Aduh tante, Mike kayak gitu tuh karena dia lagi kebucinan aja sama Michelle.
Makanya si Michelle dibelain terus.
Oh, jadi Michelle itu menang karena manfaatin kebaperannya Mike.
Tapi yang jelas, Bu, saya tuh bangga sekali sama El.
Soalnya dia berjuang mewakili kelasnya dan tidak menyerah sebelum bertanding.
Satu hal, ibu sama anak gak ada bedanya.
Ini lagi satu.
Gue juga lo apalagi.
Sebenarnya maksudnya sikap lo ke gue itu apa sih, Vin?
Lo ngantar jemput gue, lo belajar bareng sama gue, lo perhatian sama gue.
Jujur ya, Vin, gue baper banget sama sikap lo ke gue.
Walaupun gue tahu kalau lo belum move on dari Rara.
Kak.
apa sebenarnya lo mau berubah

apa sebenarnya lo mau berubah
Manfaatin gue doang buat Rara cemburu ya?
Gak ada, Tasya.
Gue sama sekali gak ada pikiran untuk manfaatin lo. Gak ada.
Terus apa dong, Vin?
Kalau gue emang.
Gue emang belum bisa move on dari Rara.
Tapi sekarang gue berusaha.
Dan gue ngerasa kalau.
Kalau lo bisa bantu gue buat move on, Sya.
Lo beneran mikir kayak gitu?
kalau beneran gak ada niatan untuk manfaatin gue buat rara cemburu

Lo mau gak jalanin hubungan serius sama gue?
Aduh, sebetulnya toh.
Beta ini masih tidak tarima e.
Kalau warga negara IPA dan IPS itu tidak ada yang menang dan tidak ada yang kalah.
Berisik loh, tadi aja lo kalah kan dari Bella.
Ember. Katanya Menteri Pertahanannya IPS. Kok kalah?
Jadi ini kalah beneran.
Atau emang cuma sengaja dikalah-kalahin.
Oh, biar Bella bisa jadi tuan putrinya Nadif.
Gerah gak sih? Gerah dong.
Gerah dong. Gerah.
Ani, lo masih gerah nih.
Masuk tuh baru kembar.
Kamu orang berdua ini toh tidak pernah cerewet.
Tapi kali ini kamu orang dua paling cerewet.
Ya ampun, buat cerita-cerita, karang-karang cerita kayak Abu Nawas lama-lama.
Eh, kamu orang berdua kalau cerewet-cerewet begini terus.
Lama-lama beta kasih jodoh kamorang berdua sama kembar IPA itu.
Gimana pengen cocok?
Kemarin aja di bis malah berantem.
Ya ampun, kamu orang berdua ini barani lempar bunga ini ke Menteri Pertahanan.
Ambil itu daun itu lalu makan.
Eh, kamu orang semua harus tahu.
Beta ini sebetulnya tidak tega sama perempuan IPA itu.
Ya, biarpun bagaimana toh dia itu perempuan.
Kalau seandainya tadi beta lawan Ardi atau Aldino.
Hei, beta tetap gaspol.
Beta tidak kasih ampun.
Beta tidak akan ragu-ragu, kawan.
Eh, saai lu kutu beras ngelesnya.
Ya ampun, kutu beras dapat dari istilah dari mana itu?
Eh, bentar, bentar, bentar, bentar.
Oh, ternyata dari tadi Riva sama Farel diem-dieman loh. Duduknya juga jauh-jauhan.
Eh, kembar, lo minggir dulu daripada.
Biar Riva sama Farel duduknya mepetan.
Lagian gue sama Ripa juga udah putus.
Hah? Udah putus.
Putus? Baru juga jadian, udah putus aja loh.
gua pikir udah putus
Hubungan lo sama Riva itu mulus-mulus aja kayak jalan tol.
Mama eh, masalah ini tidak pernah habis di negara IPS ini.
Farel, ale jujur saja, sebetulnya ini ada apa?
Ale cerita buat katorang semua di sini.
Siapa tahu beta dan kawan-kawan ini bisa bantu ale dan kasih jalan keluar to.
Ya ampun.
eh lu minggir
eh paragus juga aguad
Kurban kah? Eh.
Riva.